Nanti aku balik lagi. Ya. Makasih ya, Ki. Amira sayang, Ibu sangat mencintai kamu.
Ibu gak mau kehilangan kamu, Amira.
Tanda tangani ini, Utari.
Surat perjanjian di antara kita.
Biar kamu itu nggak ingkar janji.
Surat perjanjian ini menyatakan.
Kalau kamu setuju menyerahkan Amira kepada saya.
Karena saya menanggung semua biaya pengobatannya.
Dan kalau kamu ingkar janji,
Berarti kamu berhutang pada saya.
Dan harus mengembalikan seluruh biaya pengobatan tersebut kepada saya.
Kamu tidak mungkin mampu.
Mengembalikan biaya tersebut.
Dan dengan kata lain,
Surat perjanjian ini adalah satu-satunya cara.
Kamu membayar hutang kepada saya.
Yaitu dengan menyerahkan Amira kepada saya, Utari.
Jadi benar semua ini bukan mimpi.
Aku telah berjanji pada Prabu Wijaya untuk menyerahkan Amira.
Dia akan mengambil Amira dari aku, ya Allah.
Aku gak rela ya Allah.
Saya melakukan semua ini demi melindungi Amira dari Wisnu.
Aku
person yang store
Bukan bacain doa buat kamu doang.
Kebetulan aku lihat.
Buku doa dan zikir.
Sekalian aku juga udah lama nggak ngaji.
Aku benar-benar kehilangan kamu, Amira.
Pingsan lagi ya.
Biarpun Amira belum sadar.
Aku nggak boleh menangis di dekatnya.
Dia pasti bisa merasakan.
Aku harus kuat, harus kuat.
Aku harus ceria.
Supaya Amira bisa sadar dan sembuh.
Alhamdulillah kamu sudah sadar.
Ibu gak mau kehilangan kamu, Amira.
Ibu sayang sekali sama kamu.
Ibu gak mau kehilangan kamu.
Surat perjanjian ini adalah satu-satunya cara.
Kamu membayar hutang kepada saya.
Yaitu dengan menyerahkan.
Amira kepada saya, Utari.
Ibu sayang sekali sama kamu, Amira.
Ibu gak mau kehilangan kamu.
Ibu senang sekali kamu udah sadar.
Amira, aku permisi dulu ya.
Nanti aku balik lagi.
Amira sayang.
ibu sangat mencintai kamu
Ibu sayang sekali sama kamu. Ibu.
Gue, udah dong.
Amira kan sekarang udah sadar.
Aku juga udah bisa senyum lagi.
Amira nggak akan pergi ke mana-mana, Bu.
Maafin ibu, Amira.
Ibu terpaksa menerima tawaran Prabu Wijaya.
Ibu terpaksa, Nak.
Ibu lakukan itu semua demi kamu.
Ibu cuma mau kamu selamat.
Ibu cuma mau kamu sembuh.
Mira kan dirawat di sini cukup lama.
Biayanya pasti mahal banget ya, Bu.
Terus ibu dapat uang dari mana?
Rumah sakit pasti mau biaya jaminan dulu kan?
Kamu gak usah mikirin yang macam-macam ya, Nak.
Kamu kan baru aja sadar.
Yang penting kamu harus tahu.
Apa pun yang terjadi.
Kamu anak ibu.
Andai kamu tahu, Amira.
Apa yang ibu pertaruhkan untuk semua
Andai kamu tahu.
Kamu nggak boleh menjual anak kamu sendiri.
Urusan kita itu belum selesai.
Dan kamu sudah mau menambahnya lagi?
Justru Amira itu sangat berbahaya kalau tinggal bersama kamu.
Saya mengambil Amira.
Untuk melindungi dia dari kamu.
Dia menuruti semua kemauan Prabu.
Dan membiarkan Amira tinggal di sana kalau si Amira sudah sembuh.
Nggak bisa dibiarkan.
Gak bisa dibiarkan.
Raffi itu kan gak tahu kalau Amira itu anak kandungnya.
Tapi kenapa dia so baik sama Amira?
Oh, ini nggak bisa dibiarkan.
Gak bisa dibiarkan.
Semua usahaku untuk memisahkan anak dan
Apa itu sih?
Mas Wisnu kenapa marah-marah sendiri?
Semuanya gara-gara kamu.
Menyetujui permintaan Prabu.
Dan akan membiarkan Amira tinggal di sana setelah dia sembuh.
Apa yang ada dalam pikiran kamu?